Tidak hanya itu, Kepala Staf Angkatan Darat Jenderal Andika Perkasa juga meminta maaf kepada semua pihak atas terjadinya perusakan kantor polisi dan milik masyarakat.
Ia juga menyatakan TNI Angkatan Darat akan menanggung kerugian akibat kerusakan dan juga biaya korban yang terluka.
Pertama, TNI Angkatan Darat memohon maaf atas terjadinya insiden yang menyebabkan korban maupun kerusakan yang dialami oleh rekan-rekan baik dari masyarakat sipil maupun anggota Polri yang tidak tahu apa-apa.
Jadi kami mohon maaf atas kejadian tersebut dan kami akan mengawal agar ada tindak lanjut, termasuk memberikan ganti rugi terhadap biaya perawatan rumah sakit maupun kerusakan-kerusakan yang ditimbulkan oleh para pelaku.